Wanita ini terus meronta dan menolak meninggalkan rumah saat proses eksekusi.
Sebidang tanah di Kelurahan Pangkajene, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan, Kamis siang. Sejumlah polwan.
Dari Polres Sidrap pun harus turun tangan dan membawa wanita ini agar turun dari rumah yang
Berdiri di atas lahan yang hendak dieksekusi. Sementara ibu rumah tangga lainnya yang rumahnya
Juga ikut dieksekusi, hanya bisa pasrah melihat rumahnya dirobohkan menggunakan alat berat.
Meski diwarnai protes, eksekusi lahan tetap dilakukan dengan pengawalan ketat aparat.
Protes dilakukan oleh pihak termohon karena dalam surat eksekusi tidak disebutkan luas objek yang
Akan dieksekusi. Selain itu, pengacara termohon menganggap kasus ini belum memiliki kekuatan.
Hukum tetap lantaran masih berproses di tingkat pengadilan agama.
Sementara Panitera Pengadilan Negeri Sidrap mengaku eksekusi lahan dilakukan karena kasusnya sudah
Memiliki kekuatan hukum tetap. Kami sudah menyurat juga di Polres Sidrap untuk meminta penangguhan.
Eksekusi karena sementara kami melakukan upaya hukum di Pengadilan Agama Sidenreng Rappang. Namun belum.
Selesai berproses, baru sampai tingkat pertama, putusan banding belum keluar. Tingkat banding di provinsi, lanjut kepada Mahkamah Agung, yang terakhir.
Yang putusan penunjang kembali itu ya. Saya kira itu cukup. Sempat saya dengar tadi masih berproses, Pak.
Pihak termohon mengaku masih akan melakukan upaya hukum agar eksekusi dibatalkan.
Hasrul Nawir, Sidrap, Sulawesi Selatan.